Diduga sopir mengantuk, sebuah minibus menabrak dua kendaraan dari arah berlawanan di Sukabumi.
Akibatnya satu orang penumpang minibus terpaksa harus dirawat di rumah sakit.
Kecelakaan lalu lintas terjadi di Jalan Raya Siliwangi, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, Rabu siang.
Saat kejadian, sebuah minibus dengan nomor polisi B203 FI melaju kencang dari arah Bogor menuju Sukabumi.
Hendak menyalip sebuah kendaraan.
Diduga sopir mengantuk, minibus menyerempet sebuah angkutan kota dari arah berlawanan.
Kemudian menabrak sebuah truk yang ada di belakang angkot.
Meski bagian depan minibus rusak cukup parah, sopir dan seorang penumpang minibus menderita luka-luka.
Dan dirawat di RSUD Sekarwangi Cibadak.
Jam 9, pukul 09.00 arah Bogor menuju Sukabumi, diduga Toyota Rush mengambil jalur kanan.
Hilang kendali, ngantuk, membentur kendaraan angkot.
Selanjutnya menghantam lagi kendaraan truk yang ada di arah berlawanan.
Polisi pun langsung memeriksa dan mengolah tempat kejadian perkara.
Serta mengamankan 3 kendaraan yang terlibat kecelakaan.
Ahmad Fikri, Kabupaten Sukabumi.